Kita sudah melakukan pemeriksaan 161.351 spesimen.
Ini kita pereksa dengan dua metode, baik menggunakan rapid test PCR.
Maupun mengenakan tes cepat molekuler.
Jumlah 161.351 spesimen itu adalah pemeriksaan dari 116.358 orang.
Itu pun dengan menggunakan dua metode baik rapid time PCR maupun tes cepat molekuler.
Hasil positif yang kita dapatkan, saat ini kita mencatat 14.265 orang.
Hasil negatif 102.093 orang.
Dari jumlah tersebut, kalau kemudian secara keseluruhan.
Di dalam konteks untuk penanganan COVID-19 ini.
Kita telah melakukan pemantauan lebih dari 249.105 orang.
Sebagian besar sudah selesai kita pantau.
kemudian pasien dalam pengawasan sebanyak tiga puluh satu sembilan ratus sembilan puluh empat
Konfirmasi positif COVID-19 hari ini kita dapatkan 200.
Orang, sehingga totalnya menjadi 14.265 orang.
Kasus sembuh meningkat 183 orang, sehingga total menjadi 2.881 orang.
Kasus meninggal meningkat 18 orang, sehingga total menjadi 991 orang.
Sudah 373 provinsi yang 373.
Kabupaten yang terdampak di 34 provinsi.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, mari kita pahami betul.
Penambahan dari hari ke hari ini adalah gambaran bahwa proses penularan masih terus terjadi.
Masih ada kasus positif yang berada di tengah kita.
Yang belum melaksanakan isolasi dengan baik.
Yang belum menyadari bahwa dirinya berpotensi untuk
Tular. Oleh karena itu, pastikan.
Bahwa disiplin kita untuk mencuci tangan dengan
Memakai masker, bahwa disiplin.
Kita untuk menjaga jarak fisik pada.
Saat berkomunikasi.
Bahwa disiplin kita untuk tetap berada di rumah, bahwa disiplin kita untuk tidak melakukan perjalanan dan tidak mudik harus kita ukur dengan data-data yang kita dapatkan hari demi hari.
Mari kita bisa melindungi diri kita agar tidak sakit.
Kita bisa melindungi keluarga kita agar tidak sakit.
Kita bisa melindungi orang lain, kita bisa melindungi lingkungan kita, dan kita bisa melindungi negara kita.
Kita mampu melindungi negara kita dengan selalu bergotong royong dan selalu bersemangat untuk bersama-sama menghentikan, memutuskan rantai penularan COVID-19.
Indonesia pasti bisa, kita pasti bisa.
Sekian dan terima kasih.